Shirataki, olahan asal negeri Sakura Jepang ini memang dikenal sehat dan kerap dipilih sebagai salah satu pilihan menu diet karbo.
Tapi untuk mengolah shirataki butuh trik khusus nih.
Yang pertama dengan cara perebusan dengan air selama sekitar 30 menit sampai benar-benar matang dan warnanya berubah.
Nasi shirataki yang sudah matang bisa mengembang 4 hingga 5 kali lipat.
Oke, terima kasih. Jadi pemirsa, selain dimasak dengan cara direbus, shirataki juga bisa diolah menggunakan penanak nasi dengan perbandingan 1 cup beras shirataki dengan 2,5 cup air gitu.
Nah, selain itu, shirataki juga bisa diolah dengan cara membuat nasi goreng shirataki kari ayam.
Caranya, tumis potongan ayam hingga berubah warna.
Masukkan bawang merah dan bawang putih, tumis hingga harum.
Tambahkan telur, lalu masukkan nasi shirataki dan aduk hingga merata.
Selanjutnya, masukkan kol, kaldu bubuk, bubuk kari, potongan cabai,
Aduk hingga berubah warna dan mengeluarkan aroma yang sedap.
Makanya cocok untuk diet.
Eits, gak cuma nasi, shirataki juga ada mie-nya loh.
Yang bisa diolah jadi shirataki aglio olio seafood yang terinspirasi dari menu pasta asal Italia.
masukkan nasi dan masukan nasi
Jadi pemirsa, ini rasanya benar-benar enak karena rasa dari karinya ini benar-benar keluar.
Tapi dari nasi shiratakinya sendiri, saya ngerasain nggak terlalu ada perbedaan dengan nasi putih ketika memang diolah menjadi nasi goreng seperti ini.
Karena ketika sudah dicampur dengan bumbu dan juga digoreng, ini rasanya benar-benar lembut dan tidak terlalu kenyal seperti shirataki kalau misalnya dimakan tidak digoreng.
Nah, kalau untuk mie shiratakinya memang ini lebih kenyal dibandingkan dengan nasi goreng shirataki tadi.
Tapi masih tetap nyaman gitu untuk dikunyah lama di mulut dan rasanya pasti akan lebih membuat kita lebih kenyang karena ngunyahnya lebih lama.
Nah, buat yang berminat menurunkan berat badan, ingat ya, nutrisi yang masuk dalam tubuh harus tetap seimbang.
Tidak dipakai untuk jangka panjang.
Sesekali aja mau makan dengan shirataki oke.
Tapi tentu kita harus perhatikan nih vitamin mineral lainnya dari sayuran, kemudian dari buah, itu juga harus diperhatikan.
Jangan dibikin jadi double ya.
Double artinya gini, oke, makannya shirataki kalorinya rendah, berarti lauknya boleh banyak, itu juga jangan.
Walau makannya sudah sehat dan kalorinya rendah, olahraga jangan ketinggalan ya.
Supaya lebih cepat mencapai target sehat.